Sejumlah tim SAR Penanggungan yang berada di pos desa Kedung Ngudi, Kecamatan Trawas,
Melakukan pemadaman dengan alat seadanya.
Akibat kebakaran tersebut, 8 pendaki gunung yang berada di puncak
Sempat terjebak di tengah kobaran api.
Namun tim SAR bersama relawan berhasil memadamkan api dan mengevakuasi para pendaki.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun demikian api berhasil menghanguskan 5 hektar lahan di Gunung Penanggungan.